Indonesia menjadi juara umum TS Event Asian Games 2018 yang telah berakhir 15 Februari kemarin.
Pencak silat dan angkat besi menjadi cabang olahraga yang paling banyak menyumbangkan medali emas.
Tes event Asian Games 2018 telah berakhir 15 Februari kemarin.
Indonesia selaku tuan rumah sukses keluar sebagai juara umum setelah berhasil mengumpulkan 30 medali emas,
Perak, dan 18 perunggu dari 100 medali emas yang diperebutkan.
Emas terakhir Indonesia berhasil disumbangkan tim voli indoor putra Indonesia 2.
Setelah di final mengalahkan tim voli indoor Indonesia 1 3 set langsung 25-21, 25-18, dan 15.
Pada pertandingan yang berlangsung di tenis indoor Senayan.
Meski menilai tes event ini sudah cukup baik.
Namun pelatih kepala tim voli indoor putra Indonesia Samsul Jais.
Memiliki kekecewaan lantaran Indonesia belum memiliki gor voli sendiri.
Secara keseluruhan ya Wisma Atlet bagus, terus pelayanan segala macamnya bagus.
Termasuk fasilitas di sini menurut saya sangat bagus.
Ini bagus sekali, tapi sebagai insan bola voli terus terang saya tidak bangga dengan gol ini.
Karena ini bukan milik PBVSI, ini gor tenis indoor.
Hanya event Asian Games saja dibentuk lapang voli.
Sementara kita tahu bahwa bola voli Liga Pro sudah jalan hampir 16 tahun yang lalu.
Gedung bola volinya sendiri mana?
Basket ada, tenis indoor ada.
Makanya dari kemarin saya bilang ini tempat bagus untuk Asian Games.
Tapi kebanggaan saya bahwa ini bukan asli gedung olahraga bola voli.
Ya, mudah-mudahan ke depan pihak pemerintah lebih melirik lagi.
Karena.
Kelihatan dari kejuaraan-kejuaraan Proliga kita eksis terus.
Sementara itu, pencak silat jadi cabang olahraga yang menyumbang medali emas terbanyak dengan 10 emas.
Emas itu diraih oleh tim ganda putra dan putri.
Beregu Putra Abdul Malik Nirmalasari Oktaviani.
Emi Yaksir Arafa, Iqbal Chandra Pratama, Pipit Kamelia, Komang Harik Adiputra, dan Eko Febrianto.
Meski mencapai target tes event, tak lantas membuat timnas pencaksilat berpuas diri.
Dengan target dua emas di Asian Games 2018.
Indonesia masih harus berlatih keras karena saat tes event.
Banyak negara yang tidak berpartisipasi atau tidak menurunkan atlet terbaiknya.
Seperti Vietnam dan Malaysia.
Penyumbang medali emas terbanyak kedua datang dari cabang angkat besi.
Eko Yuli Irawan dan kawan-kawan berhasil meraih total 7 emas, 3 perak, dan 2 perunggu.
Dua emas terakhir tim angkat besi berhasil diraih oleh Melinda Gusti di kelas 75 kg putri.
Dengan total angkatan 204 kg.
Dan Nurul Akmal dari kelas 75 kg plus.
Tim basket putra Indonesia tidak mau ketinggalan untuk menyumbang emas pada tes event kali ini.
Bertemu India di partai puncak, Andakara Prastawa dan kawan-kawan berhasil menang dengan skor 70.
Meski sukses merebut emas, namun tim asuhan Victor Roring masih akan mematangkan permainan.
Hingga berlangsungnya Asian Games Agustus mendatang.
Kita akan camp, rencananya kita camp.
Kita lihat kalau nggak salah di bulan Mei apa Juni itu ada turnamen.
Ada Siaba turnamen kalau nggak salah.
Saya lupa, itu kita siapin itu.
Nah, kita lihat schedule, karena itu baru saya dapat informasi itu minggu yang lalu.
So kita akan sesuaikan di situ.
Kita akan bikin tryout kita sebelum itu atau sesudah itu.
Karena kita akan ada waktu lagi di bulan Juli kalau misalnya itu kan di apa namanya Asian Games itu di bulan Agustus kan.
Dan cabang olahraga lain yang menyumbangkan emas adalah taekwondo.
Dengan 6 emas, atletik dengan 4 emas, dan panahan menyumbang 1 emas dari nomor compound putri.
Dalam tes event kemarin terdapat 17 negara yang turut berpartisipasi berlaga pada 8 cabang olahraga.
Ajang tes event ini juga berlangsung di tiga lokasi berbeda yang nantinya akan digunakan pada ajang Asian Games.